Tiga orang meninggal dunia, ratusan orang diduga masih hilang setelah tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun.
Di perairan Danau Toba, Senin 18 Juni lalu.
Faktor human error atau kesalahan manusia menjadi penyebab terjadinya tragedi ini.
Lantas siapa yang harus bertanggung jawab atas peristiwa ini?
Anda menyaksikan program spesial CNN Indonesia, Tragedi di Danau Toba.
Mau ke Brastagi, rupanya ke laut ya dia.

Ayo, Pak.
Keluarga korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun berharap kerabat mereka bisa ditemukan meski dalam kondisi tak bernyawa.
Doa terus dipanjatkan keluarga di tepi dermaga Tigaras Simalungun, Sumatera Utara.
Doa, harapan, dan puji-pujian kepada Tuhan.
Terus dipanjatkan keluarga Marija Boru Malau.
Di tepi dermaga Tigaras, Simalungun, Sumatera Utara.
Doa-doa ini dilantunkan demi kelancaran proses pencarian korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun.
Salah satu korban yang masih hilang adalah keponakan Marija.
Sahala Pardamaian Girsang.
Tadi saya lihat sempat pimpin doa.
Dengan semua keluarga korban atau bagaimana tadi?
Tapi khusus.
Untuk saudara kami, bibi kami.
Nama Sahala tidak tercatat dalam manifest penumpang.
Namun Ibunda Sahala, Nursiti Boru Nainggolan yakin
Anaknya menjadi salah satu penumpang kapal motor Sinar Bangun.
Yang tenggelam di perairan Simanindo, Senin 18 Juni lalu.
Sahala diperkirakan naik kapal motor Sinar Bangun bersama seorang temannya, Bongbong Simarmata.
Tapi memang sudah biasa naik.

Itulah kerjanya setiap hari.
Adik Sahala, Krisanta Girsang, juga tak dapat menyembunyikan kesedihannya.
Ia merasa kehilangan kakak satu-satunya setelah dulu kehilangan sosok seorang ayah.
Ayah Sahala dan Krisanta meninggal dunia saat keduanya masih kecil.
bapak sudah lama pergi masih kecil dulu
Lama pergi, masih kecil dulu.
Makanya sedikit.
Kali ditinggalkan abangku.
Gak ada lagi pengganti bapakku.
Jadi abang yang selama ini jadi tulang punggung keluarga.
Ya walaupun aku nggak jadi tulang punggung, tapi kalau orang Batak nggak ada lagi Itoji itu nggak berharga lagi.
Nggak dianggap sama keluarga lagi.
Sedangkan bapak meninggal aja udah nggak dianggap.

Lagi sekarang nggak ada itu.
Bentar ya.
Ini adalah hari ke-6.
Nur Siti dan keluarganya menanti dengan penuh harap.
Kabar hasil pencarian tim gabungan yang diterjunkan untuk mencari para korban.
Nur Siti berharap ia dapat melihat raga putra sulungnya walaupun dalam kondisi tak bernyawa.
Apa harapannya untuk pencarian korban?
Harapan saya dua.
Aku selaku ibunya, harapanku.
Biarpun dia sudah meninggal, tidak ada lagi harapanku dia hidup.
Tapi harapanku sama Tuhan, biar ketemu aku, biarpun mayatnya.
Kalau nggak ketemu aku, Pak, selama-lama aku hidup di dunia ini nggak terlupakan.
Itu satu-satunya anakku, dua anakku.
Satu perempuan, satu laki-laki, Pak.
Ya, itulah yang nomor satu.
Itu anakku yang besar. Anak ibu, berapa orang? Hari Senin.
Tak hanya Nursiti, Sani Simarmata juga menanti penuh harap.
Perempuan paruh baya ini bahkan rela bermalam di posko yang berada di Dermaga Tiga Ras.
Demi mendapat kabar keberadaan anaknya, Ranto Pajar Siregar.
Sani mendapat kabar bahwa anaknya menjadi penumpang kapal Sinar.
Bangun yang tenggelam dari teman sang anak.
Sani masih ingat betul, sehari sebelum peristiwa nahas itu terjadi, perilaku berbeda ditunjukkan Ranto.
Mau berangkat itu dia katanya, oh, tapi sebelumnya itu Pak.
Hari Minggu, kejadian itu kan hari Senin. Iya. Hari Minggu ini adiknya sama anaknya perempuan umur 1 tahun diantarnya ke gereja. Oh. Terus nggak pernah itu.
Biasanya nggak pernah ya.
Terus dikasih nih adiknya.
30.000.
Dikasih uang. Saya nggak pernah dikasih, paling dikasih 2.000, 2.000.
Untuk mengusir kegundahan serta menguatkan dirinya, Sani terus memanjatkan doa.
Tuhan Yesus, doa nami.
Dan penguatan bagi keluarga korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun terus digelar di Dermaga Tigaras, Simalungun.
Doa bersama ini tak hanya diikuti keluarga korban, tapi juga oleh warga sekitar serta para relawan.
Doa yang sama dipanjatkan agar Tuhan memberikan kelancaran proses pencarian dan memberi kekuatan kepada keluarga korban.
Tak percaya dengan upaya pencarian tim gabungan yang kunjung memberikan hasil, saya menyaksikan sendiri bagaimana keluarga korban memaksa ingin ikut dalam proses pencarian. Tim Basarnas pun berusaha untuk selalu memenuhi permintaan keluarga korban.
Kedalamannya, Bu, itu 600, Bu. Ini persoalan.
Sekarang lagi menggunakan alat itu. Jadi 600 kita nggak punya alat, Pak? Ada alatnya, menggunakan multi beam.
Ada alatnya untuk melihat.
Tapi kalau orang menyelam 600 nggak mampu, Bu.
Orang menyelam hanya kedalamannya hanya 50 meter.
Yakin anggota keluarganya berada di perairan Danau Toba sekitar Dermaga Tiga Ras.
Desli Borumanik memaksa tim Basarnas untuk melakukan pencarian kembali Sabtu sore lalu.
Sabar Bu, kami sudah berusaha.
Meski hari mulai gelap, Direktur Operasional Basarnas Brigjen Marinir Bambang Suryo
Memenuhi permintaan Desli dan keluarganya dan memberi kesempatan kepada mereka untuk ikut pencarian menggunakan perahu karet.
Meski demikian, Basarnas menolak untuk melakukan penyelaman.
Sekitar 15 menit tim pencari dan keluarga menyusuri Danau Toba.
Penyusuran ini tidak membuahkan hasil.
Cuma saya nggak bisa tahu apa benar di sana.
Ada, cuman kan kita kan nggak apa-apa kan, Pak.
Heeh.
Ada, memang benar ada. Keluarga siapa pun itu, bukan keluarga.
Saya pun yang penting ada gitu. Dan hasilnya nihil sama sekali.
Mereka itu menyela, saya lihat.
Mereka hanya putar-putar kapal, kayak pesiar, kayak jalan-jalan gitu, kayaknya nggak jelas di selam.
kayaknya tidak jelas
itu salah khusus saya
Tim gabungan pencari khususnya Basarnas.
Mengaku selalu berusaha untuk mengakomodir keinginan keluarga korban.
Tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun.
Nah, apabila ada informasi yang bisa kita terima, kita tampung.
Seperti tadi ada informasi, kita jelaskan, kita lakukan.
7 hari masa tanggap darurat bencana tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun.
Diperpanjang menjadi 10 hari.
Pencarian penumpang kapal yang hilang terus dilakukan.
Termasuk mencari posisi kapal motor Sinar Bangun yang tenggelam.
Masa tanggap darurat bencana tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun telah lewat.
Belum juga ada kemajuan yang berarti dari operasi pencarian bangkai kapal motor Sinar Bangun.
Yang tenggelam di perairan Danau Toba 18 Juni silam.
Hingga saat ini ratusan korban hilang belum ditemukan.
Tak ada kata lelah, apalagi menyerah.
Hari-hari tim SAR gabungan diliputi asa akan hasil terbaik.
Bangun sendiri. Semua upaya ditempuh.
Berbagai skenario pencarian dijalankan.
Mulai dari pencarian darat, penyisiran di atas permukaan danau menggunakan kapal cepat dan perahu karet,
Pantauan udara dengan helikopter, hingga penyelaman di danau hingga kedalaman puluhan meter.
Kita menyelam sekitar 40 meter.
Jadi kebetulan di dasar mana titik-titik yang kita curigai, kita sudah coba sistem sisir ya.
Sistem circle, di mana kira-kira titik yang kemungkinan bisa menghambat mayat tersebut terapung, kita udah sisir.
Cuman untuk kendalanya di dalam visibility cukup terbatas ya, daya tembus pandang.
Sehingga menyulitkan kita, jadi harus membawa senter, senter bawa air.
Jadi kita senter demikian, itu pun bisa jaraknya hanya 1 meter ya.
Operasi keselamatan juga dilakukan oleh warga dengan cara yang tidak biasa.
Beberapa dari keluarga dan kerabat korban yang diduga masih hilang melakukan beragam ritual adat.
Cakupan wilayah pencarian diperluas.
Area yang disisir mencapai radius 30 km ke arah timur dan barat.
Dari titik yang diduga sebagai koordinat awal tenggelamnya kapal.
pencarian dilakukan menggunakan kabel dan diperluas dengan kabel yang diperluas
Yakni multibeam echo sounder dan side scan sonar.
Atau alat penginderaan di dalam kedalaman bawah air dengan kemampuan deteksi 400 hingga 2000 meter.
Alat ini dipasangkan di kapal kayu milik tim SAR gabungan.
Yang akan melakukan penyisiran sesuai dengan titik koordinat yang telah ditentukan.
Saya mendapat kesempatan untuk ikut dalam operasi pencarian hari ini.
Kapal kayu yang saya tumpangi ini juga akan melakukan operasi penyisiran.
Kalau kita perhatikan di sana hanya berjarak 50 meter dari lokasi penyisiran ini.
Tapi kemudian kedalaman di titik ini sudah mencapai 130 meter.
Jadi memang kontur dari Danau Toba ini sendiri pun.
Juga agak sulit diprediksi dan harus diakui menjadi sebuah tantangan dalam proses penyisiran.
Dan mencari bangkai kapal dan juga korban KM Sinar Bangun.
Efektivitas peralatan canggih yang digunakan ini semakin dimaksimalkan.
Penyisiran harus dilakukan berulang.
Guna memastikan kembali keberadaan obyek yang dicari.
Dari Sesmenag kita tampilkan di sini.
Dari sini, tampilan sini.
Melalui prosesor itu kita tampilkan nyata gambar di sana.
Jadi baru Di navigasinya sana.
Kelihatan objek-objek yang ditemukan itu baru kelihatan di situ.
Objek itu ada gambaran objek ya. Itu nanti.
Pencarian akhirnya menghasilkan temuan.
Penginderaan alat canggih tersebut menangkap sebuah obyek yang berbeda dengan kontur dasar danau.
Namun, jenis objek temuan itu belum bisa dipastikan karena berada di kedalaman 490 meter.
Guna memastikan jenis objek temuan secara tepat,
Tim gabungan kembali melakukan analisa dengan skenario operasi penyapuan.
Menggunakan jangkar bertali yang menjurus ke titik koordinat obyek.
Yang sudah dipetakan sebelumnya.
Kapal dilibatkan, yakni 8 kapal motor dan 2 kapal feri milik pemerintah.
Setiap kapal didampingi relawan, tim Basarnas, TNI, polisi, masyarakat, dan tim medis.
Operasi penyisiran dilakukan pada radius 1 mil sejauh 1 km dengan laju kecepatan kapal 3 knot.
Arah 360 derajat dari dermaga Simanindo, Samosir.
Belum dipastikan sampai kapan.
Operasi penyapuan ini dilakukan.
Kondisi ini bukan tanpa sebab.
Faktor cuaca di sekitar kawasan Danau Toba yang kurang baik.
Kerap membuat operasi pencarian dihentikan untuk sementara waktu.
Setelah jeda berikut, program spesial tragedi di Danau Toba akan kembali dengan cerita.
Dari salah satu korban selamat tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun.
Tetaplah bersama kami.
Danau Toba merupakan salah satu danau tektovulkanik atau danau yang terbentuk
Karena aktivitas tektonik seperti gempa bumi dan juga aktivitas vulkanik berupa ledakan gunung berapi.
Tahukah Anda, danau yang terletak di Sumatera Utara ini merupakan danau terbesar kedua.
Di dunia setelah Danau Victoria di Afrika.
Danau Toba diperkirakan terbentuk saat terjadi ledakan 73.000 hingga 75.000 tahun lalu.
Dengan luas yang mencapai 1.145 km persegi.
Danau Toba tampak seperti sebuah lautan yang berada di ketinggian 904 meter di atas permukaan laut.
Dengan panjang mencapai 87 km, lebar 27 km,
Dan kedalaman lebih dari 500 meter.
Menjadikan Danau Toba menjadi danau terbesar di Indonesia dan di Asia Tenggara.
Danau Toba sendiri dikategorikan masuk ke dalam perairan tenang atau lentic water.
Sehingga banyak dimanfaatkan untuk beberapa sektor seperti pertanian, perikanan, dan pariwisata.
Meskipun merupakan perairan tenang,
Di waktu tertentu ketika musim sedang buruk dan angin kencang.
Ketinggian ombak danau bisa mencapai.

Seperti apa karakter dan pesona Danau Toba?
Kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Ketua Ikatan Ahli Geologi Indonesia,
Pengda Sumut Gagarin Sembiring.
Selamat malam Pak Gagarin.
Selamat malam, Pak Ferdi. Ya.
Pak Gagarin, kalau kita baca di sejumlah literatur.
Danau Toba ini memang terbentuk saat terjadi ledakan.
Puluhan ribu tahun yang lalu.
Dan kemudian kajian kajian secara ilmiah termasuk geologis juga mendapatkan fakta tersebut.
Tapi sebenarnya yang Anda lihat, apakah Danau Toba ini memang memiliki karakteristik tersendiri, Pak?
Ya, seperti kita tahu memang Danau Toba kita kenal sekarang sebagai kaldera gunung api.
Kaldera itu adalah kawah raksasa ya.
Kawah raksasa kita sebut kaldera.
Dan landscape Danau Toba yang sekarang itu tidak terjadi langsung seperti yang sekarang.
Ada paling tidak tiga proses letusan yang terjadi yang membentuk landscape Danau Toba seperti sekarang.
Salah satu letusannya adalah yang terjadi 800 ribu tahun yang lalu ya.
Itu pusat letusannya di sekitar Porsea.
Membentuk kaldera Porsea.
Kemudian berpindah pusat letusannya ke arah Haranggaol.
Itu terjadi 500 ribu tahun yang lalu.
Kemudian setelah itu terjadi letusan 74.000 tahun yang lalu.
Itu yang kita kenal dengan letusan supervolcano.
Itulah letusan yang paling dahsyat dalam 2,5 juta tahun terakhir yang ada di bumi kita.
Itulah yang membentuk landscape Danau Toba seperti yang sekarang kita lihat.
Kalau kita lihat dari letusan yang terbilang besar seperti itu.
Apakah memang terbentuk sebuah topografi atau daerah daerah yang memiliki karakteristik sulit begitu Pak?
Untuk terkait dengan apakah aktivitas yang berada di sekitar danau atau bagaimana, Pak?
Salah satu yang bisa kita amati dalam landscape.
Danau Toba kita yang sekarang adalah karakter bawah permukaan dari air danau kita.
Yang kita kenal dengan batimetri.
Jadi memang kedalaman Danau Toba kita itu bervariasi ya.
Mulai dari yang puluhan meter sampai ke ratusan meter.
Di sini biasanya kita pakai angka lebih besar 500 meter.
Dan itu kebetulan.
Memang berada di sekitar kaldera Haranggaol.
Itu kaldera yang terjadi 500 ribu tahun yang lalu.
Letusan 500.000 tahun yang lalu itu ada di seputaran sekitar Silalahi, Tongging, sampai Haranggaol.
Dan dia menyempit menerus sampai ke Tigaras.
Seperti itu karakter bawah permukaan dari danau kita.
Di samping itu, karakter lain yang unik.
Untuk Danau Toba kita adalah terbentuknya Pulau Samosir kemudian.
Setelah letusan 74.000 tahun yang lalu itu.
Kaldera kita terisi oleh air.
Itu lamanya kurang lebih 34 ribuan tahun.
Setelah itu dasar danau itu terangkat ke atas.
Itulah yang membentuk Samosir sekarang.
Jadi Pulau Samosir yang ada sekarang itu dari data-data penelitian yang pernah dilakukan.
Salah satunya dari Prof.
Chesner dari Leone University di Amerika Serikat.
Itu umur awal terangkatnya Pulau Samosir itu sampai sekarang awalnya itu adalah 34.000 tahun yang lalu.
Jadi seperti itu.
Jadi di samping terbentuk kaldera, kawah raksasa,
Kemudian dasar danau itu, dasar kaldera itu terangkat membentuk Pulau Samosir yang kita kenal sekarang.
Pak Gagarin, apakah karakteristik khas yang dimiliki Danau Toba
Seperti ini juga dimiliki oleh danau danau lain yang ada di dunia atau di Indonesia, Pak.
Dan kemudian kalau kita kaitkan dengan peristiwa kecelakaan kemarin.
Ada dugaan memang kesulitan dengan topografi danau.
Apakah ini ada kajian kajian khusus yang Anda lihat dari hal ini, Pak?
Kalau khusus Danau Toba,
Memang tidak ada.
Itu satu-satunya di dunia ya.
Kita punya kawah yang lain di Indonesia.
Kita kenal ada Rinjani, ada Tambora, seperti itu.
Tapi untuk Danau Toba ini memang satu-satunya di dunia.
Jadi super volcano dengan kawah terbesar ya.
Kawah raksasa yang kita sebut kaldera terbesar.
Dan tidak ada duanya memang di dunia.
Kalau dikaitkan dengan kecelakaan kapal kita kemarin,
Sebenarnya kalau dari faktor penyebab itu tidak ada sangkut paut dengan karakter geologi.
Itu lebih dominan masalah meteorologi dan faktor manusianya.
Tapi dari sisi karakter geologi mungkin kita lebih cenderung kepada faktor kemudian.
Misalnya pencarian korban ataupun pencarian kapal yang tenggelam.
Nah, dalam konteks inilah mungkin.
Karakter geologi lebih sedikit menentukan.
Antara lain yaitu bentuk morfologi bawah permukaan.
Apakah dia melereng terjal, melereng landai, dan kedalaman.
Itu semua menentukan.
Contohnya saja misalnya.
Kapal itu jatuh kebetulan tidak tegak lurus langsung ke yang terdalam.
Tapi jatuh dulu ke lereng.
Mungkin kedalaman yang lebih dangkal.
Katakanlah di posisi 200 meter.
Kemudian kena lereng.
Dan di situ menyempit.
Yang terjal misalnya.
Itu kapal bisa jatuh ke bawah kan.
Membentuk arus turbidit.
Misalnya seperti itu, sehingga pada saat dia berjalan membawa lumpur dan sebagainya ke bawah,
Dia bisa tertutup.
Begitu juga dengan mungkin korban jasad.
Itu membutuhkan waktu kan.
Untuk turun ke bawah.
Kemudian waktu juga untuk bisa muncul sampai.
Misalnya sampai ke permukaan.
Mungkin kondisi-kondisi seperti itu yang harus kita perhatikan.
Apa rekomendasi Pak untuk proses pencarian bangkai kapal dan juga korban?
Terkait dengan kajian-kajian secara geologi ini, Pak?
Kita memang belum pernah melakukan simulasi untuk itu ya.
Tapi kalau dalam pengamatan saya,
Apa yang harus kita lakukan di situ memang.
Kita harus bersabar.
Kita harus bersabar.
Karena memang ada waktu yang kita perlukan.
Kalau Tuhan mengizinkan itu.
Waktu proses turun dan naik itu.
Mudah-mudahan tidak terjadi kerusakan-kerusakan tubuh jasad yang penting.
Dia masih bisa muncul di permukaan misalnya.
Tapi itu memang ada waktu yang kita perlukan.
Seberapa besar waktunya?
Ini kan kita belum pernah melakukan simulasi.
Tapi yang pasti kita sudah bisa bayangkan.
Untuk mencapai kedalaman 500 meter.
Dengan kecepatan tertentu.
Kita bisa satu minggu, 2 minggu.
Barangkali kita harus bersabar untuk menunggu.
Belum lagi kita bicara perubahan temperatur sampai ke bawah permukaan ya.
Apakah memang betul nanti.
Nah, ini kan butuh simulasi dan percobaan semua.
Apakah memang jasad itu.
Membusuk sehingga dia akan mengapung kembali.
Atau malah terawetkan sehingga tetap ada di bawah.
Hal-hal yang seperti ini kan masih harus kita lakukan kajian-kajian.
Lebih lanjut ya.
Baik, terima kasih.
Ketua Ikatan Ahli Geologi Indonesia Pengda Sumut.
Saat berada di lokasi bencana,
Saya sempat menemui salah seorang korban yang selamat.
Dari tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun pada 18 Juni 2008.
Dia menceritakan kisahnya bertarung dengan maut.
Seorang remaja laki-laki asal Dolok Pardamean,
Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara.
Dia menyebut penumpang tak pernah dimintai data dan diberi tiket saat menyeberang.
Kapal motor Sinar Bangun beranjak meninggalkan dermaga Simanindo Samosir pukul 16.30 waktu Indonesia Barat.
Kala itu Joshua sudah merasakan ada yang tidak beres dengan kondisi kapal.
Mulai nyebrang dari apa kan?
Kalau ini udah miring kanan dia terus.
Waktu itu kondisinya memang penuh atau bagaimana?
Sepeda motor aja kurang lebihnya.
Joshua mengaku cuaca saat itu memang buruk.
Angin kencang melanda di sekitar kawasan Dermaga Simanindo.
Kondisi kapal sudah sesak.
Meski begitu, tak ada peringatan atau larangan berlayar dari otoritas setempat.
Saat mau berlayar ada ini tidak?
Ada peringatan.
Dari orang-orang di dermaga atau di dalam bahwa ini sudah penuh, jangan dimuat lagi atau bagaimana?
Jadi tetap dengan muatan sebanyak itu.

memang dari situ kan udah miring ke kanan terus
Sama sekali di dalam. Kepanikan itu semakin mencekam saat penumpang.

Manifest begitu memang tidak ada data-data dicatat di awal mau berangkat begitu ya? Gitu ya. Oke.
Pengalaman buruk itu memberinya pelajaran.
Berarti. Ia berharap kisah kelamnya tak terjadi pada orang.
goyang goyang atau memang lagi ada angin atau
Penumpang lain yang sampai saat ini belum ditemukan. Ferdi Ilyas, Simalungun. Polisi menetapkan 4 orang sebagai tersangka.
jadi makin tengah dia kan ombak sama anginnya makin besar aja dia
Pos Pelabuhan Simanindo dan pegawai honorer Pelabuhan Simanindo Dinas Perhubungan Samosir. Petugas juga menyita barang bukti berupa
Retribusi dan surat izin kapal motor Sinar Bangun. Keempat tersangka akan dikenai pasal 302 dan 303 tentang pelayaran.
Ancaman hukuman 10 tahun penjara dan denda 1,5 miliar rupiah. Gelar perkara sudah dilakukan dan cukup kuat untuk dikenakan, terutama mulai dari nakoda dan beberapa petugas yang khusus bertanggung jawab atas.
Operasionalisasi daripada kapal ini sendiri, termasuk akhirnya ke kepala.
Ya, itu menjadi koordinator. Dinas Perhubungan Sumatera Utara mengakui adanya kelalaian hingga mengakibatkan tenggelam.
jadi tarik orang itu saya keatas

Ternyata yang punya kapal dan petugas yang ada pada waktu itu tidak mampu untuk
Menolak daripada penumpang itu untuk tidak boleh naik. Mereka memaksa untuk naik.
Inilah persoalannya. Langkah-langkah yang kita buat itu tadi. Kita
Akan terpadu nanti dibantu dengan Pak Kapolda nanti.

Memberangkatkan kapal secara ilegal. Sejumlah evaluasi.

Kapal angkutan Danau Toba mendukung keharusan pembuatan manifest penumpang meski prosesnya bertahap, sehingga sekitar 400 kapal motor angkutan.
waktu itu makin lama makin gelap
jadi karena banyak orang kan jadi sering terkenar di kudinya
Dan barang masih banyak dilakukan di atas kapal saat sudah berlayar. Tekad Kementerian Perhubungan.
sampai capek tau makanya saya pasrah ditarik ke bawah

Meski manifest tidak pernah dibuat selama ini, pembuatannya akan dimulai secara manual.
Mencatat nama dan umur penumpang lalu diserahkan kepada petugas dinas.
Bandar yang bertugas di pelabuhan. Dilanjutkan dengan pembangunan dan pengoperasian loket serta tiket.
Semua pelabuhan, sehingga tidak ada lagi alasan bagi pengelola transportasi untuk tidak punya manifest.
Kalau perizinan sekarang, kalau kesulitannya ya ada-ada juga, setiap urusan itu pasti ada yang ada baiknya, ada buruknya. Gitu kalau masalah perizinan. Kalau itu masalah perizinan itu seandainya sudah kita buat kapal itu, datang orang petugasnya, diukur lebarnya, diukur panjangnya, baru orang itu membuat izinnya, gitu. Izin apa? Jadi harus dicoba dulu kapalnya, layak jalan enggak.

Menentukan itu, bukan kita yang menentukan.
Tapi dilihat dari besar kapalnya. Buatan loket di setiap dermaga biar tahu.

Izin laik berlayar. Para pengusaha juga menyatakan siap menerima petugas yang akan melakukan rem cek atau uji kelaikan terhadap kapal yang dioperasikan di Danau Toba. Agus Supratman, Toba Samosir, Sumatera Utara. Untuk mengetahui
memang tidak ada data data dicatat di awal mau berangkat begitu ya
Harus diperbaiki baik dari sisi pemerintah maupun masyarakat. Salah satunya adalah mindset soal.

Perhubungan terkait dengan kecelakaan kapal Sinar Bangun di Simalungun 18 Juni yang lalu. Kita ingin update sedikit sejauh ini laporan yang diterima oleh Pak Dirjen.

serta penumpang lain yang sampai saat ini belum ditemukan
Pencarian dan pertolongan. Dan dari hasil kemarin.
Korban, kemudian itu kemarin ditemukan.
Kemudian menyangkut masalah korban sampai sekarang belum ada tambahan.
Saya tadi malam juga sudah menanyakan tentang itu semuanya dan belum ada tambahan.
Jadi masih 19, 18 orang yang waktu itu sudah diketemukan pertama kali.
Kemudian satu meninggal dunia, kemudian tambah lagi dengan yang kemarin ditemukan kembali.
Kemudian yang berikutnya adalah menyangkut masalah tim yang dari awal.
Langsung Pak Menteri Perhubungan.
Memerintahkan kepada kita, terutama saya, dengan Dirjen Laut, kemudian dari PKI juga, termasuk dari KNKT.
Untuk segera membentuk tim adalah yang akan melakukan perbaikan menyangkut masalah kualitas keselamatan.
Bahwa kapal-kapal, terutama sekitar berapa ratus kapal kayu di sana, itu terpenuhi aspek keselamatannya.
Tetapi kalau memang kita akan menentukan dengan standar yang cukup ketat menyangkut masalah ramcek.
Memang banyak kapal tidak lolos.
Nah, akhirnya kemarin kita ambil keputusan adalah hanya prioritas tertentu saja.
Kemudian juga terkait menyangkut masalah tempat duduk juga kita perbaiki.
Karena ada tempat duduk juga yang tidak diskrup rupanya.
Jadi kalau pada saat mungkin kapal goyang, mungkin tempat duduk itu akan ke sana kemari.
Dan yang lain termasuk pintu juga harus kita perbesar.
Jadi dalam bulan keselamatan pelayaran itu,
Banyak kegiatan yang mau kita kerjakan dari mulai untuk perbaikan regulasi.
Dari mulai untuk pendidikan.
Kepada pihak nakoda kapal, operator.
Atau juga melakukan pendidikan juga terhadap pihak otorita.
Artinya otoritas itu adalah dishub-dishub.
Kabupaten maupun provinsi yang memang.
Melakukan pengelolaan terhadap dermaga maupun kapal itu kita lakukan.
Peningkatan kemampuan skillnya juga menyangkut masalah pengetahuannya.
Kemudian selain itu juga tim yang ad hoc itu yang sudah bekerja mulai beberapa hari yang lalu di sana.
Itu juga kemarin sudah kita memberikan bantuan juga.
Saya memang akan menyiapkan sekitar 5.000 lebih lah life jacket.
Dan kemarin sudah kita dorong ke sana sekitar 500 life jacket.
Termasuk Lifebuoy juga udah kita dorong ke sana.
Itu kita bagi secara cuma-cuma.
Kemudian berikutnya saya sedang melakukan revisi anggaran untuk nanti kita akan pengadaan lagi.
Menyangkut masalah life jacket itu, sehingga dalam waktu yang tidak terlampau lama.
Mudah-mudahan life jacket ini sudah bisa kita serahkan kembali kepada operator di Danau Toba itu.
Selain itu juga yang paling penting adalah kita ingin.
Bangun mindset baik operator maupun juga termasuk otoritasnya.
Dari pelaksananya, penanggung jawabnya, untuk bagaimana menyelenggarakan.
Manajemen dan administrasi terkait penyeberangan ini yang berkeselamatan.
Jadi misalnya mungkin untuk kapal itu harus dilengkapi mutlak.
Harus dilengkapi dengan manifest.
Kemudian juga ada daftar untuk awak kapalnya siapa saja.
Kemudian juga menyangkut masalah barang bawanya juga harus ada apa saja.
Dan kemudian berikutnya juga.
Selain manifest itu juga adalah kita ingin memastikan bahwa para nakodanya itu.
Itu kan ada informasi nih, saya tidak tahu mungkin ya, karena saya memang tidak melihat sendiri.
Di sana kan mungkin ada budaya masyarakat itu suka minum-minum gitu ya.
Nah, ini kita harus cegah betul para nakoda itu pada saat bekerja.
Itu dalam pengaruh minuman-minuman seperti itu.
Jadi kita juga harus bekerjasama dengan pihak yang terkait, terutama kesehatan, untuk memastikan itu.
Kemudian yang paling penting adalah bahwa untuk melaksanakan.
Bulan kesadaran keselamatan pelayaran tadi.
Saya akan bekerjasama, saya meminta bantuan dari kepolisian maupun dari Angkatan Laut setempat.
Karena memang untuk melakukan perubahan yang sangat fundamental ini.
Mungkin ya ada pihak-pihak tertentu yang mungkin barangkali akan terganggu.
Jadi untuk itu saya akan mengajak dari kepolisian maupun dari Angkatan Laut.
Dan kemarin saya sudah buat surat kepada Pak Kapolri maupun dari Kepala Staf Angkatan Laut.
Yang ditangani oleh Pak Menteri Perhubungan.
Dan saat rapat kemarin juga Pak Kapolri maupun Pak Panglima TNI.
Itu akan membantu membackup sepenuhnya untuk perbaikan keselamatan pelayaran di Danau Toba itu.
Jadi tadi Bapak sudah bicara soal langkah makro yang cukup strategis untuk memperbaiki semuanya.
Tapi kemudian Pak, kita juga tidak bisa pungkiri ada aspek lazimnya sebuah kebiasaan masyarakat di sana.
Yang memang bisa dikatakan cukup abai akan aspek keselamatan pelayaran mereka.
Walaupun mereka menganggap itu adalah jarak yang cukup pendek.
Tapi kemudian faktor keselamatan dan security terhadap diri mereka sendiri mereka tidak peduli.
Ini pendekatan pendekatan khusus juga akan dilakukan atau bagaimana?
Ya itu yang saya bilang tadi bahwa yang paling penting bagi kita pemerintah dan juga kepada masyarakat.
Tapi pemerintah ya adalah meyakinkan, menanamkan kebiasaan, habit, dan juga merubah.

Bahwa untuk membawa penumpang dari satu titik ke titik yang lain.
Itu tidak hanya cukup sekedar dengan ya udah kayak gini saja gitu.
Itu harus ada perubahan mindset yang demikian fundamental menurut saya.
Jadi mereka juga para nakodanya, operatornya juga harus benar-benar mungkin bersama kita untuk.
Ya mereka dulu yang paling utama gitu. Setelah itu baru kepada masyarakatnya.
Tapi dalam hal ini juga tadi malam saya rapat juga dengan beberapa tokoh masyarakat di Danau Toba itu.
Ya, selain juga para operatornya.
Kalau operatornya mungkin sudah kita sentuh kemarin kan sudah kita kumpulkan juga di sana.
Ada sekitar 40 operator yang kemudian mereka berkomitmen.
Akan mendukung dan mereka akan terlibat membantu pemerintah untuk meningkatkan aspek keselamatan.
Saya bersyukur itu. Mereka sepakat untuk berkomitmen.
Tetapi berikutnya, komitmen itu kadang-kadang mungkin kalau nggak diimbangi dengan kemauan masyarakat.
Itu lama-lama luntur juga.
Artinya begini, mungkin pihak operator menyampaikan harus pakai life jacket ya, masyarakatnya males dan sebagainya.
Nah, kemudian ketersediaan sarana.
Makanya saya mendorong kalau misalnya mungkin dari pihak operator agak lamban untuk pengadaan.
Ya sudah kita bantu saja dari pihak pemerintah.
Makanya akan saya siapkan sekitar 5.000 minimal itu.
Kalau memang kurang juga kita akan bertahap akan kita lengkapi.
Sesaat lagi saya akan mengajak Anda melihat kelengkapan kapal-kapal motor yang berlayar di perairan Danau Toba.
Tetaplah di program spesial Tragedi di Danau Toba.

Muatan yang bisa ditampung kapal motor ini sebesar 29 gross ton.
Jika dikonversi, kapasitas angkut penumpang maksimal adalah 40 hingga 50 orang penumpang.
Kalau kita lihat kapal ini memang lebih didominasi oleh bahan kayu.
Sore, Pak. Ini ruangan penumpang, Pak ya? Iya. Oke.
Ini ada beberapa life vest atau jaket pelampung.
Satu hal yang juga mungkin perlu kita lihat dari konfigurasi kapalnya ini adalah keberadaan besi pengaman atau besi pelindung seperti ini.
Ini memang tidak disarankan karena cukup mengancam keselamatan.
Karena memang seharusnya idealnya kapal tidak menggunakan besi pelindung seperti ini.
Karena jika dalam kondisi darurat, justru ini akan menghalangi proses evakuasi penumpang yang ada di dalam ruangan penumpang ini secara khusus.
Di ruangan penumpang ini ada 7 jaket pelampung.
Sementara ada banyak kursi di sini.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16.
Kursi yang satu kursinya ini bisa ditempati oleh 2 hingga 3 orang penumpang.
Tapi kalau kita lihat, life jacketnya hanya ada.
Artinya ini tidak bisa mencukupi jumlah penumpang dengan cara pelampung.
Sementara untuk bagian luar kita juga bisa lihat di sini.
Ada puluhan kursi yang bisa ditempati oleh puluhan penumpang.
Tapi kita hanya melihat beberapa life jacket saja.
Hanya ada 5 saja.
Begitupun juga di bagian belakang ini juga digunakan untuk para penumpang.
Yang memang kalau dilihat sudah seperti menjadi kebiasaan setiap hari.
Karena memang pola penyeberangan yang ada di beberapa dermaga atau pelabuhan penyeberangan masyarakat seperti ini kondisinya.
Pak, ini tadi berlayar dari mana?
Tapi biasa ya Pak ya kalau kondisinya selain penumpang juga memuat motor di bagian luar kapal itu sudah begitu seperti itu polanya?
Biasanya berapa kapasitasnya untuk motor atau penumpang?
Oke, jadi 60 untuk 10 untuk motor, 50 untuk penumpang.
Tapi kalau saya lihat Pak, ini kalau untuk jaket pelampung kayaknya nggak terlalu banyak Pak, atau gimana?
Atau memang biasa aja begitu kondisinya?
Di bawah kan masih ada dikit tabungannya, jadi kita bagi-bagi lah. Heeh.
Oke, kalau di atas?
Kalau di atas sudah ada.
Yang di sini.
Tapi memang biasa begitu?
Nggak apa-apa gitu ya? Oh, sudah.
Sudah lumrah aja ya.
Ketiadaan karcis penumpang, kurangnya jaket pelampung, serta tak ada manifest penumpang bukanlah hal baru.
Cacat administrasi seperti ini dipelihara menjadi sebuah kelaziman.
Bahkan semakin parah karena kurangnya pemantauan serta pengawasan pihak berwenang.
Ferdi Ilyas, Parapat.
Masih banyak pekerjaan rumah yang harus diselesaikan Kementerian Perhubungan terkait keselamatan penumpang kapal di pelabuhan kecil.
Sementara penyelesaian terhadap korban hilang pun masih membutuhkan verifikasi data yang valid.
Seperti apa usaha Kementerian Perhubungan? Berikut wawancara saya dengan Dirjen Perhubungan Darat.
Dari investigasi Pak, ini KNKT masih terus bekerja untuk mencari tahu apa yang sebenarnya menjadi penyebab kecelakaan kapal ini.
Nanti apakah ada rekomendasi tertentu Pak dari Kementerian Perhubungan, mau dibawa ke mana nanti hasil akhir ini?
Apakah law enforcement-nya ini jalan, Pak, atau?
Oh, kalau law enforcement dari awal waktu saya mendampingi Pak Kapolri dan Pak Menteri juga pada beberapa kesempatan itu selalu mengatakan jalan.
Sepanjang bisa dibuktikan.
Apakah operatornya, apakah otoritasnya itu melakukan pelanggaran atau melakukan kealpaan.
Ini kan kalau lalai itu kan di dalam pasal 359 KUHP kan pasti akan dikenakan hukuman kan minimal 5 tahun atau lebih.
Dengan infrastruktur yang belum memadai, Pak.
Saya juga melihat langsung bagaimana kondisi UPT Dinas Perhubungan di sana yang memang bisa dikatakan sangat sederhana kondisinya.
Dermaga yang memang.
Dikatakan belum layak.
Apakah ini juga akan menjadi target perbaikan ke depan, Pak?
Baik, terima kasih.
Jadi sebelum ada kejadian ini, sebetulnya saya dari Kementerian Perhubungan, Ditjen Perhubungan Darat, itu untuk mendukung 10 destinasi wisata yang menjadi kebijakan pemerintah, termasuk Danau Toba itu.
Dari 2017 kita sudah melakukan langkah-langkah untuk revitalisasi, perbaikan.
Jadi yang pertama adalah kita menyangkut masalah prasarana dulu.
Dermaga dari tahun 2017 sudah kita lakukan perbaikan, renovasi.
Tahun 2019 sebetulnya kemarin itu kalau nggak ada kejadian setelah Lebaran langsung masuk material lagi untuk kita perbaiki lagi.
Dari tim yang dibentuk oleh Kementerian Perhubungan ada juga menggandeng Jasa Raharja.
Ini khususnya untuk penanganan korban bantuan begitu.
Ini sejauh ini validasi dan verifikasi datanya seperti apa, Pak?
Karena nanti akan ada kemungkinan nih.
Karena memang tidak adanya manifest, ada.
Pihak tertentu yang mengaku-ngaku bahwa mereka adalah menjadi korban kecelakaan kapal itu.
Ini bagaimana nanti koordinasi dengan pihak?
Baik, terima kasih.
Dari awal ini menyangkut masalah korban siapa yang sekarang dinyatakan hilang.
Kemudian apakah hilang itu juga karena korban kecelakaan kapal itu.
Dari awal sudah menjadi concern Pak Kapolri, Pak Menteri Perhubungan juga.
Nanti sudah ditentukan SOP-nya.
Jadi kalau memang orang yang hilang.
Itu terindikasi ada dalam penumpang kapal.
Dari pihak Jasa Raharja pasti akan melakukan verifikasi terhadap data.
Kemarin dari dua posko pelaporan orang hilang yang ada di Samosir dengan di Tigaras.
Itu memang angkanya cukup tinggi.
Tapi setelah dilakukan verifikasi, itu pasti akan ada overlapping ya.
Antara di Samosir namanya Budi, di sini namanya Budi Setiadi.
Jadi kemarin sudah dilakukan verifikasi dan memang itu terjadi penurunan.
Cuman jumlahnya berapa saya sampai sekarang belum.
Program spesial tragedi di Danau Toba akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
senang terasa ini tidak bebas

Bye.

Ayo Pak, di sana masih
Ratusan korban belum ditemukan, sejumlah alternatif solusi dilakukan untuk mencegah terjadinya kecelakaan.
Semua pihak punya tanggung jawab masing-masing agar seluruh operasional transportasi publik berjalan baik.
Demikian program spesial tragedi Danau Toba. Saya Ferdi Ilyas, sampai jumpa.